Buktinya PSI kan juga tidak lolos pemilu meskipun dari sumber-sumber terpercaya.
Itu sudah dilakukan berbagai upaya untuk menggolkan itu.
Nah, ketika operasi itu dilakukan,
Maka meskipun terjadi pergeseran pemilu mengarah kepada aspek-aspek elektoral.
Personifikasi itu menjadi dominan.
Politik yang liberal menghalalkan segala cara.
Serta mengedepankan kekuasaan yang di belakangnya.
Itu ada kekuatan hukum dan ada kekuatan sumber daya negara.
Tetapi setidaknya dari proses pelembagaan partai yang dilakukan.
Menunjukkan PDI Perjuangan mampu bertahan.
Sebagai pemenang pemilu tiga kali berturut-turut.
Bukan Jokowi effect, tetapi adalah bansos effect.
Penggunaan aparatur negara efektif.
Buktinya PSI kan juga tidak lolos pemilu.
Meskipun dari sumber-sumber terpercaya.
Itu sudah dilakukan berbagai upaya untuk menggolkan itu.
Nah, ketika operasi itu dilakukan.
Evaluasi yang dioleh PDI Perjuangan adalah justru jaminan terhadap demokrasi ke depan.
Karena tidak ada demokrasi tanpa supremasi hukum.
Keteladanan seorang pemimpin itu diperlukan.
Bagaimana seorang pemimpin nasional.
Melakukan berbagai operasi-operasi politik.
Karena Bapak Jokowi kemudian memberikan.
Preferensi akibat anaknya Mas Gibran maju ketika beliau masih menjabat sebagai presiden.
Sehingga ini juga terjadi bias, tetapi ini menjadi suatu ancaman bagi demokrasi ke depan.
Berbagai anomali kan terjadi.
Anomali pertama kalinya pemilu dari warga negara Indonesia di luar negeri.
Yang memberikan preferensi kepada Ganjar Mahfud berdasarkan exit poll dan hasil real count.
Ternyata berbeda dengan apa yang terjadi di dalam negeri.
Kemudian juga bagi kami perolehan antara DPR RI, DPRD provinsi, dan DPRD kabupaten.
Kemudian spirit individualisme ini semakin menguat.
Tengah personifikasi melalui pemilu yang sangat liberal.
Padahal kami mengedepankan yang namanya ideologi berdasarkan Pancasila.
Platform partai, kultur partai, disiplin anggota partai, dan sebagainya.
Tetapi berbagai anomali demokrasi termasuk bagaimana penggunaan sumber daya anggaran.
Negara yang begitu luar biasa.
Aparatur negara yang dikerahkan secara luar biasa.
Setidaknya PDI Perjuangan mampu bertahan di dalam menghadapi ujian.
Dan ini akan menjadi modal yang sangat penting ke depan.